Jembatan penyeberang orang atau JPO di Tol Jor kilometer 7 BSD Jakarta Minggu malam ambruk lantaran tertabrak mobil kontainer bermuatan krain.
Ya, dan JPO yang roboh ini menutup akses jalan tol di kedua arah.
Ambruknya JPO di Tol Jor kilometer 7 BSD Tangerang ini menyebabkan jalan tol dari BSD menuju Jakarta dan sebaliknya ditutup.
Kejadian berawal saat mobil kontainer bermuatan krain melintas.
Bagian kren yang tinggi tersangkut ke jembatan sehingga menyebabkan jembatan ambruk.
Hingga Senin dini hari belum ada alat berat untuk evakuasi jembatan, sementara petugas terus berjaga di lokasi.
Dengar bunyi aja saya lari. Heeh. Benturan, Pak. Dengar benturan. Heeh, benturan. Heeh, terus? Dengar benturan saya lari, saya lihat udah rubuh, Pak. Hmm. Alihin. Mungkin saya akan alihkan ke Bintaro, ke arah Bintaro, terus keluar sektor 9 untuk yang mengarah ke Serpong. Tol Bintaro. Jadi yang dari arah BSD ini dialihkan.
Jadi diputar balik.
Putar balik daripada ini kan jembatannya udah roboh seperti ini.
Dikhawatirkan jembatan itu ambruk.
Getarannya kan kencang.
Ya terus kalau dari BSD ditutup, Pak?
Kalau BSD ntar kita tutup aja di sana karena udah nggak bisa dilewati.
Pasca insiden ambruknya jembatan penyeberangan orang di Tol Jor BSD Jakarta.
Jalan tol ditutup dan juga dijaga.
Polisi. Polisi terus melakukan pemeriksaan di lokasi.
Supir serta kernet truk kontainer yang menabrak jembatan pun dimintai keterangan.
Polisi dari Polres Kota Tangerang Selatan terus melakukan olah TKP di badan truk yang menyebabkan ambruknya jembatan penyeberangan orang di ruas tol BSD menuju Jakarta.
Sementara sopir serta kernet truk kontainer yang menabrak jembatan juga dimintai keterangan.
Petugas masih terus berupaya mencari bantuan alat berat agar dapat segera memindahkan jembatan yang ambruk.
Robohnya JPO membuat jalan tol dari dua arah ditutup.
Mobil tronton yang bawa alat berat, kren ini nyangkut di jembatan penyeberangan orang.
Jembatan penyeberangan orang nyangkut sehingga ketarik dan jatuh.
Kemudian langkah yang dilakukan.
Kita segera menutup dari arah BSD yang menuju ke Jakarta.
Kemudian yang dari arah Jakarta yang menuju Serpong kita kurangi dengan mengarahkan untuk keluar di yang menuju ke BSD untuk keluar di Alam Sutra.
Adapun yang akan keluar di Pondok Aren masih bisa dilakukan.
Jadi kendaraan sudah berkurang.
Untuk korban jiwa, Pak?
Korban tidak ada, alhamdulillah.
Sarman Simbolon, 34 tahun sudah kita amankan dan kita juga meminta bantuan dia untuk menghubungi pihak pimpinannya.
Agar mengirim kembali alat berat untuk membantu evakuasi penggeseran jembatan yang ada di sini untuk segera digeser ke kiri.
Sehingga dalam waktu tidak terlalu lama mudah-mudahan bisa segera normal kembali untuk lalu lintas di jalan tol ini.